Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menegaskan komitmen pemerintah untuk berupaya mengangkat bangkai kapal selam Nanggala 402 di perairan Bali.
Ketika mendampingi Presiden Joko Widodo saat bertemu keluarga awak kapal di Surabaya, Prabowo mengatakan tidak ada tenggat waktu untuk mengangkat KRI Nanggala 402.
Dia mengatakan kondisi perairan di lokasi tenggelamnya kapal sangat berat, tetapi ada bantuan dari negara-negara lain dalam upaya ini.
Ya, memang situasinya sulit, kedalamannya 850 meter ya, sekitar itu, 830, dan lumpurnya banyak.
Jadi sangat sulit, tapi Angkatan Laut terus berupaya dan kita masih diberi bantuan dari beberapa negara.
Singapura masih terus membantu.
Republik Rakyat Tiongkok mengirim juga dua kapal.
Diharapkan hari-hari ini sampai, upaya terus dilaksanakan.
Yang terhormat Presiden Republik Indonesia.
Sementara itu, dalam pertemuan dengan keluarga 53 awak Nanggala 402, Presiden Joko Widodo menyampaikan bahwa negara berkomitmen menyediakan rumah dan jaminan pendidikan bagi istri dan anak-anak mereka.
Semoga arwah beliau-beliau diterima di sisinya.
Menurut Kepala Staf TNI Angkatan Laut, selain tetap boleh menempati rumah dinas, tiap keluarga awak Nanggala 402 akan diberikan rumah tipe 45 hingga 75 di mana pun yang mereka inginkan.
Termasuk yang mungkin keluar atau pindah keluar kota.
Ya, karena kemarin saya lihat ada yang pengen pindah ke Semarang.
Yang pengen pindah ke Grobogan dan sebagainya.
Termasuk yang tadi disampaikan yang dapat jatah rumah itu bisa di mana-mana.
Jadi kalau Ibu pindah ke Semarang, nanti rumahnya daftarnya di Semarang.
Yang di Grobogan silahkan daftar di Grobogan nggak apa-apa.
Dan itu juga tidak mengurangi haknya ibu di rumah dinas.
Jadi rumah dinas tetap bisa ditempati walaupun Ibu sudah mendapatkan rumah tadi dari
Dari Presiden tadi.
Selain pemerintah, sejumlah perusahaan perbankan negara dan swasta juga memberikan bantuan bagi para keluarga.
Bantuan berupa uang tunai hingga penghapusan seluruh kredit bank beserta bunganya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.